Dan kali ini kita akan menuju ke Kalimantan Timur yang ternyata menyimpan banyak keindahan.
Pulau Kaniungan salah satunya.
Ya, pulau yang terletak di kawasan ataupun di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur ini ternyata memiliki keindahan pantai dan juga alam bawah laut.
Anda juga bisa menyaksikan sekumpulan lumba-lumba yang berenang bebas di laut lepas.
Inilah keindahan Pulau Kaniungan yang berada di Kecamatan Biduk-Biduk, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Di sekeliling pulau, pengunjung bisa menikmati pemandangan pegunungan Karst sambil menyaksikan sekumpulan lumba-lumba yang mengiringi kapal.
Pulau yang tiga kali lebih luas daripada Pulau Derawan ini tidak hanya memiliki keindahan pantai dengan pasir putihnya.
Tetapi alam bawah lautnya juga berpotensi menarik minat para penyelam.
Ya, lumba-lumba sometimes kadang-kadang juga muncul di perairan di depan.
Dan tumpah darah hampir tiap hari dia muncul.
Hukuman. Itu jadi.
Pemandangan yang bagus untuk Pulau Kaningan.
Kita juga bisa keliling pulau untuk melihat sisi lain dari pulau ini di sebelah utara dan di sebelah selatan.
Maka tak aneh, setiap hari pulau ini dikunjungi wisatawan yang sengaja datang untuk berfoto sambil menikmati pemandangan yang sangat indah.
Lihat pemandangannya sih, Mas, anu apa tuh namanya, foto-foto buat refreshing.
Pulau Kaniungan adalah bagian dari kampung Teluk Sumbang.
Saat ini ada sekitar
18 keluarga yang tinggal dan memiliki bangunan di pulau tersebut.
Meskipun tergolong sepi penduduk,
Kini kunjungan ke Pulau Kaniungan setiap tahun meningkat.
Baik oleh wisatawan lokal maupun wisatawan dari luar daerah.